Resmi membubarkan FPI dan untuk lebih
Lanjut, kita akan tanyakan seperti apa respon.

Kuasa hukum dari FPI. Pak Sugito, selamat malam, Pak.
Baik, pasca pemerintah menyatakan FPI dibubarkan.
Dilarang. Apa langkah hukum setelah ini, Pak? Kalau yang paling sederhananya, kalau nanti secara
Merasa masih ada celah bahwa ini masih bisa digugat karena memang kan.
Secara hukum positif lewat undang undang ormas yang baru.
Pemerintah bisa saja kemudian melakukan itu. Tidak masalah, kita kan harus.
Ikhtiar, kita harus berusaha. Tadi saya sudah ketemu, jadi jam 2 saya ketemu Habib Rizieq di Polda Metro Jaya, menginformasikan mengenai masalah ini. Dia kaget, oh sampai sejauh itu. Oh nggak apa-apa, ajukan aja ke apa namanya ke PTUN. Nanti.
Masalah hasilnya itu urusan nomor dua. Yang penting kita berusaha dulu. Oke.

Dibubarkan, harus tetap tegar, tetap semangat, hero perjuangannya jangan sampai hilang. Tidak ada masalah. Organisasi.
Dibubarkan, kita bisa berkiprah dengan berbagai macam kegiatan dan tentunya hal-hal yang sifatnya positif.
Oke, meskipun nanti segala bentuk kegiatan ada simbol, ada

Nanti perubahan kekuasaan kan FPI bisa eksis lagi, diperbolehkan lagi, itu kan tidak tahu ke depannya. Oke, apa celah atau pandangan
Hukum menurut Anda, Pak?
Sugito, yang bisa menjadi
Penguatan bahwa ini akan Anda ajukan.
Celah hukum apa di sana menurut Anda?
Saya kira kan ada narasi yang terkait.
Dengan seakan-akan FPI sebagai.
Di situ juga ada narasi bahwa.
Ada video lah yang.
ISIS. Padahal juga itu kan video.
Lama. Juga ada video-video lain yang mengatakan.
Bahwa oh dengan sikap dalam sepak.
Yang ISIS juga kita keberatan.
Kita tidak setuju. Ini kan hal yang
Semacam itu kan belum terungkap. Dan nanti.
Kita tentunya akan ungkapkan.
Di apa namanya, di persidangan. Tapi.
Dalam waktu dekat ini juga kita akan.
Share ke media. Terkait dengan statement-statement.
Yang pernah tadi ada.
Narasi yang terkait dengan ISIS. Baik.
Pak Sugito, meskipun di luar soal narasi soal ISIS.
Secara fakta empiris memang.
Sejak tahun ke tahun memang ada sejumlah
Kegiatan FPI yang kemudian dianggap mengganggu.
Ya, dan juga keamanan.
Ada sweeping dan lain sebagainya. Ada aksi-aksi.
Yang kemudian berujung pada kriminal.
Jadi begini, Mas.
Pada waktu itu kan tahun 2000.
dua ribu dua sampai tahun dua ribu delapan
Lebih banyak.
Apa namanya, nahi mungkarnya daripada.
Amar ma'rufnya. Pada waktu 2000.
Ke belakang ini kan banyak.
Amar ma'rufnya dan kita juga banyak.
Bergelut dan di.
ketentuan undang-undangnya. Jadi kita.
Banyak berhadapan mengenai persoalan hukum.
Jadi narasi sweeping dan
Sebagainya atau sejenisnya itu.
Sebenarnya FPI pada waktu periode-periode.
Sebelumnya. Itu kan kita ada.
Transformasi. Tentunya FPI juga.
Bergerak di bidang.
Apa namanya, di bidang advokasi hukum tentu hal-hal yang
Terkait dengan perbedaan pendapat kita.
Melakukan advokasi hukum tidak hanya sekedar.
Nahi mungkar. Kalau dulu awal banyak nahi mungkarnya.
Oke, jadi Anda mau mengatakan bahwa
Ada kegiatan lain dari FPI.
Positif gitu maksud Anda, Pak Sugito?
Banyak. Kalau kegiatan FPI yang positif sangat.
Banyak. Ini kan yang menjadi ramai.
Itu kan yang terkait dengan.
Tapi Pak Sugito, secara administrasi.
Memang kan FPI juga.
Tidak terdaftar di SKT.
Kementerian Dalam Negeri, Pak Sugito. Ini juga.
Bisa menjadi pembenaran atau.
Legitimasi hukum bahwa memang.
Tanpa disebutkan dibubarkan pun memang FPI.
Sudah tidak punya legal standing.
Jadi gini, SKT itu kan bersifat
Sukarela berdasarkan.
Apa namanya, putusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi bukan suatu keharusan.
Pada waktu kita itu mengurus.
Termasuk rekomendasi Kementerian Agama.
Kita sudah mencoba.
Secara prosedur hukum kita sudah mencoba.
Untuk memenuhi syarat apa yang diperlukan.
Tapi ini kan karena ada yang sifatnya.
Itu yang penting kita sudah usaha.
Sudah ikhtiar, nggak ada masalah.
Kita tetap jalan.
Oke, jadi Anda mau bilang bahwa ini
Pembubaran ini adalah langkah yang politis.
Produk hukum, tapi dimulai dengan langkah-langkah.
Politis dari apa namanya, dari pemerintahan yang ada sekarang ini.
Baik, Pak Sugito, terima kasih.
kita akan tunggu seperti apa langkah hukum ke depan
yang akan dimiliki fpi
Tadi Anda katakan akan mengajukan ini ke PT UN.
Kita lihat seperti apa. Terima kasih banyak.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.